Aku benar-benar sangat yakin.
Pasti akan berhasil.
Kamu pasti akan mati.
Aku tidak mau.
Ada yang mengikuti kita.
Benar-benar sangat tidak mau.
Ada orang yang tahu tentang rencana kita ini.
Jangan sampai membuang-buang waktu.
Tidak ada yang membutuhkan kita.
Si Kuranda Geni ini.
Hanya memikirkan dirinya sendiri.
Dia sama sekali tidak peduli.
Dengan keberadaanku saat ini.
Kita akan.
Yang sudah kita rencanakan.
Kita harus secepatnya.
Mengosongkan istana Pajajaran.
Dan kerajaan Pajajaran.
Harus tanpa penjagaan.
Dan juga Siliwangi.
Harus tanpa pengawalan.
Maaf, Paman.
Paman harus melakukan pemberontakan.
Ke pinggiran istana Pajajaran.
Untuk merendam pemberontakan itu, Paman.
Dan.
Langkah selanjutnya.
Kamu Balapati.
Adikku tercinta, Rai.
Manik.
Agar kita tahu.
Raden Walang Sungsang.
Beserta Syekh Nurjati.
Keluar mengikuti Sancang.
kamu harus menemui adikku tercinta
Faham?
Maaf Gusti.
rayi gentring manik
Menurut hamba.
Lebih baik.
Gusti.
Marugu sendiri yang
Berbicara dengan Ratu.
Kentring Manik. Mengingat kekerabatan Gusti.
Amuk Marugo dengan Gusti Ratu Kentring Manik.
Dalam masa hukuman, aku tidak bisa keluar masuk ke istana Pajajaran untuk menemui adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Selain itu, aku sekarang sedang dijaga oleh pendekar bodoh Ki Aman dan Ki Amin.
Mereka pasti akan curiga kalau aku sekarang tidak berada di wilayah rakyat Pajajaran.
Sebegitu takutnya kalian dengan pangeran bodoh.
Kalau saja mereka bodoh, kenapa kalian mesti takut?
Mohon maaf, Paman Kurandagini.
Paman jangan tertawa seperti itu.
Karena keadaan aku sekarang benar-benar serba salah. Lebih baik.
Ayo kita bersama-sama melaksanakan langkah pertama.
Dan langkah selanjutnya aku akan tunjukkan kepada kalian setelah langkah pertama berhasil.
Baik, Gusti Amuk Marugul.
Biar hamba yang melakukan semua ini.
baik gusti amokmarung
Thank you.
Aku.
baik gusti amokmarung
baik gusti amokmarung
Yakin.
aku benar benar sangat yakin
Ini pasti akan berhasil.
Siliwangi sebentar lagi.
Kamu pasti akan mati di tanganku.
Siliwangi.

Kian Santang, kenapa kau hanya diam saja?
Lebih baik kita hentikan saja pertarungan ini.
Jangan banyak bicara.
Ayo cepat serang aku.
Tidak, Mahesa. Aku hanya ingin kita sudahi saja pertarungan ini.
Untuk apa kita lanjutkan pertarungan ini?
Aku akan sudahi pertarungan ini.
Mati di tangan.
Aku akan menang.
Aku

Kamu teh ngapain atuh? Malah pindah. Duh, maaf Ki Aman. Saya teh mimpi buruk. Mimpi buruk, mimpi buruk.
Mimpi buruk apa tuh? Mimpi buruk dikejar-kejar utang. Makanya hidup tuh jangan banyak utang. Banyak yang
Lagi. Ya tadinya saya Darmaji ya tuh. Apa Darmaji? Darli ngaku hiji. Eh, aya naon? Ada apa? Prabu Amuk.
Putriku, Nyikumala Dewi, apa yang terjadi? Ibunda, ada yang menyerang kami.
Bunda, seseorang yang sakti mandraguna. Siapa yang melakukan semua ini?
Kami pun tidak mengenalinya, Ibunda. Sewaktu kami meninggalkan tempat perkelahian.
Kakang Balapati yang sedang menghadapi orang itu. Astagfirullahaladzim. Cepat bawa ke ruang pengobatan.
Gusti Ratu. Raka.
Kalau orang itu bisa melukai Nimas Rara Santang dan Nyai Kumala Dewi, itu berarti orang itu memiliki